Polisi telah menetapkan satu tersangka dalam kasus penganiayaan mahasiswa Sekolah Ilmu Tinggi Pelayaran STIP hingga tewas yang merupakan senior korban.
Namun pihak keluarga minta polisi untuk mengusut tuntas kasus penganiayaan ini karena yakin ada tersangka lain pada kasus ini.
Aksi kekerasan yang dilakukan kakak kelas terhadap adik kelas di STIP ini bukanlah yang pertama.
Kasus serupa sudah berulang kali terjadi.
Bagaimana perkembangan penanganan kasus ini? Sudah bergabung bersama kami pakar hukum pidana Profesor Hibnu Nugroho.
Prof Ibnu, keluarga korban bilang nggak percaya kalau tersangkanya cuma ada satu.
Kalau polisi kan tapi sudah menutup ya, sudah bilang tersangkanya satu, rekan-rekannya tidak terlibat.
Tapi kalau Prof Hipnu sendiri melihatnya, apakah yang dilakukan polisi sudah tepat atau masih ada catatan?
Ini kan dalam suatu peristiwa penganiayaan berat.
Yang di dalam lokasi pendidikan.
Di dalam lokasi pendidikan itu pasti ada suatu peralatan.
Kan gitu. Nah, CCTV itu paling tidak sebagai alat dokumentasi.
Sebagai bentuk alat bantu untuk memberikan suatu gambaran apakah sendiri atau tidak.
Itu dugaannya hubungan senior junior, pasti di antaranya lebih dari satu.
Tapi kalau itu hubungannya adalah motif dendam, mungkin bisa satu.
Nah, di sinilah saya kira harus dikembangkan dalam pola teknik pengungkapan perkara.
Karena yang terjadi kalau kita bicara teori pengungkapan perkara yang disebut incycling and witch-cycling,
Siapa saja sebagai dugaan pelaku.
Oleh karena itu pengungkapan kasus ini kalau hanya satu tampaknya terlalu dini.
Kalau dugaannya terhadap penganiayaan yang menyebabkan hubungan senior junior.
Oleh karena itu, perlu bukti-bukti bantu yang memperjelas dalam suatu peristiwa.
Apakah itu teori ujuk-ujuk langsung ada sebuah penganiayaan, ataukah suatu ada perencanaan sebelumnya?
Dalam sekolahan, apalagi sekolah tinggi ilmu pelayaran,
Di sana itu alatnya saya kira cukup canggih.
Dari pintu masuk sampai kelas, sampai pada suatu tempat.
Inilah saya kira tugas Polri Jakarta Utara yang terkait dengan keinginan keluarga korban.
Karena dalam hal suatu hubungan senior junior, apalagi tanda petik kalau kita mahasiswa perponcoan, tidak sekali.
Tapi kan juga diketahui si tersangka memang yang melakukan penganiayaan ini dia sendiri.
Artinya masih terbuka untuk dikembangkan dan tersangkanya bisa bertambah ya di antara rekan-rekannya itu.
Sejauh mana penyidik mengungkapkan bahwa apakah betul dia pelaku.
Sekarang kalau dia pelaku, apa hubungannya?
Kalau kesalahan apa, siapa saja yang melakukan kesalahan tersebut.
Kemungkinan banyak juga pelaku yang akan terjadi.
Nah, di sinilah saya kira kita melihat subjek adalah taruna, objeknya adalah lingkungan pendidikan.
Sehingga kalau satu dengan satu kayaknya terlalu dini.
Kalau pasal yang diterapkan kan ada pasal penganiayaan dan juga perampasan nyawa.
Atau sebenarnya masih ada pasal yang bisa disangkakan lagi kepada tersangka?
Taruna, taruna sudah umur 19 tahun.
Sehingga masuk pada Undang-Undang KUHP.
Kalau kita lihat dugaan sementara adalah sebagai bentuk penganiayaan berat.
Sejak awal motifnya itu melakukan dimasukkan dalam toilet itu memang akan dibunuh atau dianiaya.
Tapi kayaknya kok akan dianiaya.
Sekarang pertanyaannya, penilaiannya dengan apa?
Mudah-mudahan kalau dengan diketahui alatnya.
Oleh karena itu, mudah-mudahan dengan hukuman sini penyidik pun juga melihat penganiayaan dengan kematian itu dengan caranya apa.
Karena cara itu akan menentukan berat ringannya.
Sadis, tidak sadis, penyiksaan artinya apa?
Itulah yang saya ingat dalam suatu pembunuhan.
Itu menjadikan efek jera bagi calon-calon pelaut yang lain.
Oke, Prof, ini kalau kita tarik kan juga terjadi di lingkungan kampus, di lingkungan pendidikan.
Apakah bisa disambungkan, dihubungkan kepada misalnya longgarnya pengawasan dari pihak kampus?
Lalu apa juga yang harus dilakukan sebenarnya?
Saya kira kasus ini tidak hanya sampai di sini.
Kita harus melihat dalam lingkup kampus tersebut kan ada pimpinan.
Sejauh mana pertanggungjawaban pengasuh?
Sejauh mana pertanggungjawaban pembina.
Dalam lingkup asrama, dalam lingkup pendidikan.
Itu adalah tanggung jawab pada lingkup pendidikan.
Walaupun itu jamnya di luar sekolah.
Jadi aspek pertanggungjawaban itu bedakan dengan aspek pertanggungjawaban mahasiswa yang di luar kampus.
Tapi kalau di kampus, saya kira ini penegak hukum juga perlu memperhatikan.
Apabila kejahatan dilakukan dalam suatu kampus,
Profesor Hibnu, terima kasih banyak sudah berbagi pandangannya untuk Kompas Petang.